Rara Santang termakan omonganku.
Dia lebih percaya padaku daripada gurunya sendiri.
Aku ingin tahu.
Apa sebenarnya tujuan Ibunda Ratu menghasutku dengan Syekh Guru?
Sejak kedatangan ibunda beberapa hari yang lalu.
Aku melihat banyak kejanggalan yang.
Si Maung sudah mewariskan.
Ilmu kanuragan yang sakti mandraguna untuk keponakanku tercinta.
Kita pulang ke Pajajaran.
Mengapa tenaganya jadi kuat sekali?
Baiklah, aku terpaksa menggunakan jurusku Bajing Kiring.

Sekali. Baiklah, aku terpaksa.
Menggunakan jurusku wajib.
main heating ini ariana itu selesai
Gua bukan tandinganku lagi.
Jangan pernah memerintahku.
Apa aku tidak salah melihat?
Raden bisa secepat itu.
Menguasai ajian Brajamusti.
Awas belakang Maman.
Si belalang teh makin banyak ya teh.
Kayaknya belalang-belalang ini teh.
Suka sama kita, Ki Amin.
Makanya kita dikerubunin terus.
Gimana sih? Asal belalang-belalang.
Kayaknya dari mata turun ke hati.
Dasar laki-laki.
Kau
Aku
Bersih semua.
ya kita begitu
Untuk kita istirahat di sana. Baik, Raden. Baik.
Akan hancurlah semua tanaman di sawah ini.
Dan kalian tidak akan pernah bisa mengalahkanku.
Lupa, orang latah mah suka begitu.
Rampes. Ada apa ya?
Paman, perkenalkan dulu.
Aku dan teman-temanku ini sedang dalam perjalanan menuju Japura, Paman.
Dan kami butuh tempat istirahat.
Untuk kami beristirahat, mengembalikan tenaga kami lagi.
Apa paman menyewakan tempat bagi kami?
Saya kubu di desa ini.
Jadi sudah kewajiban saya.
Menyambut tamu yang datang di desa ini.
Tapi maaf.
Saya tidak bisa menyediakan makanan.
Termasuk penduduk di desa ini.
Astagfirullahaladzim.
Ada apa, Paman?
Kampung ini terkena wabah, Kisanak.
Ladang kami diserang.
Yang tadi atuh.
Semua padi dan tanaman lain.
Rusak semuanya Kisanak.
Pantas saja, Paman.
Tadi kami juga diserang oleh belang itu.
Bisa datang kapan pun juga.
Entah dari mana datangnya.
Aku sudah menduga Nyimas Ratu Subanglarang.
Sengaja membiarkan dirinya terkena pukulan untuk bersandiwara.
Benarkah itu, Syekh?
Mohon ampun Gusti Prabu.
Hamba tidak sengaja melakukannya.
Hamba hanya melihat Nyimas Ratu Subanglarang.
Hendak melukai salah satu prajurit.
Lalu hamba berusaha mencegah.
Mana mungkin Ibunda Ratu Subanglarang ingin mencelakai seorang prajurit.
Lebih baik Syekh Guru Nurjati jelaskan saja.
Apa yang Syekh Guru lakukan di barak prajurit tengah malam?
Bukan maksudku untuk berprasangka buruk kepada Syekh Guru Nurjati.
Ini sesuatu yang sangat layak untuk aku curigai, Ayahanda.
Mengingat Syekh Guru Nurjati baru saja tiba di istana tengah malam.
Mengapa barak prajurit yang dituju untuk pertama kalinya?
Bukan wismanya sendiri.
bukan ini adalah perjalanan yang tidak terjadi oleh syekh guru nurjati
Rara Santang termakan omonganku.
Dia lebih percaya padaku daripada gurunya sendiri.
Aku ingin tahu.
Apa sebenarnya tujuan Ibunda Ratu menghasutku dengan Syekh Guru?
Sejak kedatangan ibunda beberapa hari yang lalu.
Aku melihat banyak kejanggalan.
aku melihat banyak kejantolan yang

Sampai jumpa.